Tersambung melalui telepon dengan produser lapangan Jafar Gebua.
Selamat malam, Jafar.
Jafar, bagaimana kondisi saat ini yang Anda pantau pasca gempa?
Pasca gempa berkekuatan 6,9 skala Richter yang terjadi pukul 19.40 waktu Indonesia Tengah tadi.
Di Kota Palu, Sulawesi Tengah, ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah.
Warga berhamburan keluar rumah untuk menyelamatkan diri.
Karena masih trauma dengan gempa dahsyat pada 28 September 2018 lalu.
Sementara dari Luwuk Banggai, tadi kami mendapat laporan.
Melalui hubungan telepon dengan sejumlah orang di sana.
Mereka saat ini sudah lari ke arah gunung sebelah barat wilayah Banggai.
Yang merupakan wilayah berbatasan langsung dengan Banggai Kepulauan.
Di mana epicentrum gempa itu terjadi.
Baru kali ini lagi ada gempa serupa yang terjadi setelah hampir.
Belasan tahun di wilayah itu.
Beberapa tahun, belasan tahun lalu juga ada terjadi gempa serupa yang mengakibatkan tsunami.
Di wilayah Banggai, Banggai Darat, dan Banggai Kepulauan.
Sekarang seperti laporan BMKG disebutkan bahwa.
Epicentrum gempa berada di sekitar 80 km barat daya di Banggai Kepulauan.
Jafar, posisi Anda saat ini di mana?
Dan apa yang Anda pantau di sekeliling Anda?
Dan apakah sampai saat ini masih ada gempa susulan?
Yang terjadi di sana atau bagaimana?
Saat ini tidak terjadi gempa susulan, namun masyarakat masih berada di rumah.
Saya berada sekitar 720 km jalur darat di ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah.
Dari wilayah epicentrum gempa.
Namun saat ini masyarakat di sekitar kompleks perumahan di mana saya tinggal.
Mungkin di Palu yang sekitar 500 meter dari arah titik likuifaksi Petobo.
Itu rata-rata masih berada di luar rumah.
Karena mereka masih khawatir untuk masuk dalam rumah.
Konfirmasi tentang potensi tsunami ini seperti apa yang diterima oleh masyarakat di sana dari BMKG?
Saat ini petugas BMKG sudah mulai menyebarkan melalui media sosial.
Kemudian juga ada dari orang orang yang mereka kenal.
Bahwa gempa tersebut berpotensi tsunami karena memang terjadi di perairan laut Banggai Kepulauan.
Dan dijelaskan pula bahwa waktu gelombang yang bisa terjadi.
Bisa saja yang pertama bukan yang merupakan terbesar.
Tapi masyarakat saat ini sudah lebih siap siaga daripada gempa yang terjadi pada 28 September lalu.
Saat ini masyarakat yang berada di sekitar pesisir pantai.
Sudah mulai naik ke arah daratan yang lebih tinggi di wilayah mereka masing-masing.
Masuk di Banggai Daratan, juga Banggai Kepulauan dan Banggai Laut, Sulawesi Tengah.
Di mana saja posisi tempat warga ini?
Mengungsi dan cuaca di sana saat ini seperti apa, Jafar?
Untuk Kota Palu, ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah saat ini baru saja hujan deras reda setelah Isya tadi.
Isya sekitar pukul 19, kemudian setelah itu kemudian terjadi gempa.
Di beberapa tempat juga dilaporkan sedang hujan, begitu pula di Poso.
Guncangan terasa begitu keras karena mereka merupakan daerah perbatasan langsung dengan Kabupaten Morowali.
Sudah ada himbauan begitu dari otoritas setempat untuk mengungsi begitu atau antisipasi dari gempa susulan?
Atau memang peringatan tsunami ini juga masih berpotensi atau bagaimana?
Saat ini belum ada pencabutan peringatan akan berpotensinya terjadinya tsunami.
Dan belum ada imbauan langsung kepada masyarakat.
Namun yang bisa kami baca
Sejumlah sharing di media sosial, rata-rata sudah ada imbauan agar masyarakat tidak panik.
Namun tetap waspada dan menuju ke tempat dataran yang lebih tinggi di wilayah masing-masing.
Utamanya bagi masyarakat yang berada di pesisir laut.
Karena sebagian besar wilayah 13 kabupaten kota di Sulawesi Tengah itu berada tepat di bibir laut Teluk Tomini.
Artinya memang saat ini yang Anda pantau tidak ada kepanikan di sekitar pemukiman.
Warga bahwa kemudian warga ini sudah mengantisipasi dengan mengungsi ke tempat yang lebih tinggi ya hari ini ya, malam ini ya.
Ya, untuk warga di Kota Palu rata-rata sudah tidak panik meskipun mereka tetap siaga karena lebih memilih untuk berada di luar rumah daripada di dalam rumah.
Namun bagi masyarakat Banggai Kepulauan, Banggai Laut, dan Banggai Daratan, mereka cenderung lebih panik.
Karena belum pernah mengalami kejadian lebih besar dari yang belasan tahun lalu terjadi.
Mereka hanya mendapatkan laporan dari Palu yang pernah terjadi gempa dasar.
Seperti itu kemudian mengakibatkan tsunami.
Mereka saat ini belum berani untuk turun ke bawah, ke daratan yang lebih rendah daripada pegunungan.
Saat ini di Luwuk saja, di Luwuk, kota Luwuk, di ibu kota Banggai Daratan.
Itu masyarakat masih memilih untuk bertahan di dataran-dataran tinggi di sekitar wilayah barat.
Singkat saja, Jafar, apakah ada informasi awal tentang korban jiwa?
Sejauh ini dari kepolisian resor maupun pihak otoritas berwenang lainnya.
Belum melaporkan adanya korban jiwa atau kerugian material lainnya.
Kami juga terus berusaha mencari informasi melalui orang per orang.
Namun sampai saat ini juga belum ada laporan bahwa ada korban jiwa ataupun korban material lain berupa rumah roboh dan lain-lain sebagainya.
Baik, terima kasih Jafar Gebuah. Kita akan tunggu update dari Anda. Jafar.
Gebua, produser lapangan CNN Indonesia dari Palu, Sulawesi Tengah.